Sepeda terbang. Pada suatu hari, hiduplah seorang.
Anak lelaki miskin bernama Alen di sebuah desa kecil. Ayahnya.

Dan mengirim Alen ke sekolah. Alen harus berjalan 1 mil setiap hari untuk sampai ke sekolah. Semua.
Teman sekelasnya yang lain memiliki sepeda.
Dan mereka mengolok olok Alen yang malang.
Hai Alen, apakah kakimu tidak sakit terlalu sering berjalan? Hehehe. Kita harus memanggilnya Tuan Dua Kaki Tidak Ada Sepeda. Dia pasti berlatih untuk maraton.
Alen benar-benar kesal karena diolok-olok seperti itu.
Lalu dia pergi ke orang tuanya dan menuntut.
Semua temanku naik sepeda ke sekolah.
Sekolah, aku juga ingin naik sepedaku sendiri.
Alen, kita tidak punya uang untuk beli sepeda.
Kumohon tunggulah beberapa bulan.
Aku minta maaf karena terlalu banyak menuntut, Ayah.
Aku tidak ingin sepeda, aku senang pergi ke sekolah berjalan.
Malam itu ketika Alen sedang tertidur, orang tuanya membuat keputusan.
Alen adalah salah satu dari sedikit anak lelaki di desa yang tidak memiliki sepeda.
Anak yang malang, bagaimana kalau dia diintimidasi?
Dan lihat betapa sensitifnya putra kita.
Ketika aku katakan kita tidak bisa beli sepeda, dia setuju untuk terus berjalan ke sekolah.
Aku harus membelikannya sepeda, entah bagaimana.
Ambillah kalung ini dan jualah.
Sepeda akan jauh lebih bermanfaat bagi Alen dan juga untukmu.
Lalu, ayah Alen menjual kalung itu dan membelikan Alen sebuah sepeda tua.
Sangat gembira.
Sekarang dia akan naik sepeda ke sekolah setiap hari.
Suatu hari ketika dia kembali, rantai sepeda tua itu tiba-tiba putus.
Alen turun dan berusaha memperbaikinya ketika dia tiba-tiba mendengar suara datang dari danau di dekatnya.
Alen melihat seorang tenggelam di danau.
Dia berlari ke arah danau dan melompat ke air untuk menyelamatkan pria itu.
Oh, terima kasih banyak, nak. Kau telah menyelamatkanku.
Aku hanya melakukan apa yang harus dilakukan. Kau tidak perlu berterima kasih.
Adakah yang bisa aku bantu?
Kumohon, biarkan aku membantu.
Saat ini sepedaku rusak.
Apakah kau ingin sepeda baru yang bisa terbang?
Aku bisa membuat sepeda terbang.
Aku bisa membuatkanmu sepeda terbang.
Si penyihir mengetuk sepeda Alen dan tiba-tiba ia menumbuhkan sayap dan sepeda itu berubah menjadi sepeda baru yang sangat mencolok.
Sang penyihir memperingatkan Alen.
Selama kau tetap baik dan bermanfaat seperti dirimu sekarang, sepeda akan tetap seperti.

Tetapi jika kau menjadi egois.

Kamu akan berubah menjadi sepeda.

Len dengan senang hati membawa pulang sepeda itu dan memberitahu orang tuanya segalanya.
Sekarang, sementara semua anak lain akan naik di jalan, Alen akan terbang ke sekolah setiap harinya.
Lihat, Ellen di atas.
Beruntung sekali, Alen.
Aku berharap aku punya sepeda terbang.
Ke mana pun Alen pergi, orang akan memandangnya dengan.

Segera, Alen mulai merasa sangat.
Istimewa dan menjadi kasar serta.
lihat alen mulai merasa istimewa dan kasar karena dia punya sepeda terbang
Kau tidak sekolah hari ini, jadi aku bawa sepeda ke ladang untuk memotong rumput.
Jangan, Ayah. Jangan bawa sepedaku yang bagus ini ke tanah yang berlumpur dan kotor.
Ini adalah sepedaku. Sang penyihir memberinya padaku dan aku tidak akan membiarkan orang lain menggunakannya.
Hai Ben, ada apa? Kau tidak punya sepeda?
Lihat, aku punya yang terbang. Seorang penyihir sangat terkesan olehku sehingga dia memberikan ini kepadaku sebagai hadiah terima kasih.
Begitu Alen mengucapkan kata-kata yang sangat kejam itu, sepeda kehilangan sayapnya dan menjadi sepeda tua lagi lalu jatuh ke tanah.
Semua anak lain tertawa padanya. Ben datang kepadanya dan membantunya berdiri.
Apa kau baik-baik saja?
Penyihir itu mengatakan.
Alen sekarang menyadari bahwa dia telah menjadi jahat, kasar, dan juga egois.
Itu sebabnya sepedanya sudah menjadi tua lagi. Dia layak menerima ini.
Dia pulang ke rumah, memperbaiki sepeda, dan memberitahu ayahnya.
Aku sangat menyesal, Ayah. Aku sangat kasar padamu.
Ayah adalah yang membelikan sepeda dan aku tidak memperbolehkan ayah menggunakannya.
kenapa aku begitu
Kenapa aku begini?
kenapa aku begitu
kenapa aku begitu
kenapa aku begitu
kenapa aku begitu
kenapa aku begitu
kenapa aku begitu
kenapa aku begitu
sekarang sudah aku perbaiki
Ayah bawa setiap hari ke ladang dan aku berjalan ke sekolah.
Aku tidak akan pernah mengeluh lagi, aku janji.
Maka sejak hari itu, Alen mulai berjalan ke sekolah lagi.
Dia dan Ben menjadi teman yang baik.
Kemudian, satu hari setelah berbulan-bulan, Alen menemukan sepeda lain yang sama seperti yang diberikan penyihir itu di pintu.
Alen membiarkan ayahnya yang mengendarainya dan dia sendiri.

Tapi kali ini dia akan mengajak Ben bersamanya setiap hari.
Kita tidak berhak untuk bersikap kasar hanya karena hal-hal yang kita miliki mungkin lebih baik daripada yang lain.
Kita harus selalu bersyukur dan menghormati semua orang.